Ada saya, ada Pak Ganjar, ada Pak
Prabowo. Sudah. Iya. Iya.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Calon presiden yang akan didukung Presiden Jokowi hingga saat ini masih jadi teka-teki.
Presiden Jokowi kembali pamer momen kebersamaan di media sosial dengan calon yang akan berkontestasi.
Ganjar Pranowo dan Prabowo.
Subianto berebut persepsi sebagai baca pres yang dekat dengan Jokowi.
Belakangan muncul sinyal dari putra Presiden Jokowi, Gibran Rakabuming Raka.
Bahwa capres pilihan Jokowi sudah mengerucut ke satu nama.
Apakah Jokowi akan memilih Prabowo atau Ganjar atau jangan-jangan?
Sikap Jokowi tetap akan mengambang hingga hari pemilihan dan tetap bermain dua kaki.
Jokowi pilih Ganjar atau Prabowo?
Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang hadir di studio.
Saya perkenalkan salah satu dari yang paling kanan ada Mas Johannes Joko.
Selamat malam, Mbak.
Tenaga ahli utama KSP akhirnya ya Mas Joko ya.
Setelah beberapa kali ya.
Terima kasih sudah hadir.
Ada juga Wakil Koordinator Relawan Ganjar Pranowo sekaligus politisi PDI Perjuangan.
Selamat malam, merdeka.
Selamat malam Bang Adian.
Ada juga ini Ketua Relawan Prabowo Mania.
Selamat malam, Bang Noel.
Selamat malam Mbak Nana, 2024 Prabowo Presiden.
Oke, ini yang saya nggak boleh komen nih.
Nanti kalau dianggapnya nggak netral nih.
Ada pakar komunikasi politik Bang Effendi Ghazali.
Selamat malam, Bang Ege.
Malam saja, Nana.
Oke, malam.
Nggak boleh ditambah-tambahin.
Dan seperti biasanya Political Show sebagai bentuk partisipasi publik dan juga pemilih muda.
Kita mengundang teman-teman mahasiswa yang bergabung melalui sambungan virtual.
Malam ini ada Badan Eksekutif Mahasiswa Fakultas Hukum Universitas Islam Bandung atau UNISBA.
Selamat malam teman-teman. Ini anak Unisba cuma 4 kayaknya ya.
Biasanya ramai loh.
Selamat malam teman-teman dari Unisba.
Nanti bisa bertanya, bisa menyatakan pendapat dan juga mengkritik.
Oke, saya mau langsung saja ke Bang Noel.
Bang Noel, dalam seminggu ini ya.
Ada beberapa momen yang kemudian terpotret dan ditunjukkan ke publik.
Momen-momen antara Pak Prabowo dengan Pak Jokowi ya.
Saya sebutkan ya.
Ada beberapa momen. Yang pertama ini hari Minggu kalau nggak salah.
Presiden Jokowi mengajak Pak Prabowo dan juga Erick Thohir makan bersama di Istana Bogor.
Itu fotonya sampai diposting.
Hari berikutnya Pak Prabowo menyopiri Pak Erick Thohir.
Kemudian di belakangnya ada Presiden Jokowi dan juga Bu Iriana.
Dalam kunjungan kerja di Malang, Jawa Timur.
Pertanyaan saya, menurut relawannya Pak Prabowo ini sebagai sinyal bahwa Pak Jokowi sudah firm ke Pak Prabowo?
Meyakini apa yang dilakukan Pak Jokowi belakangan ini.
Arahnya memang semakin dekat ke Pak Prabowo.
Karena memang berkaitan dengan kinerja, loyalitas, integritas.
Dan itu menjadi pertimbangan lah yang menjadi pertimbangan Pak Jokowi dalam menentukan pilihan politiknya.
Apalagi kayak kita-kita ini relawan beliau.
Pasti harapannya itu kan berkali kali presiden menyampaikan bahwa.
Cari pemimpin itu harus lebih hati-hati.
Tidak main pilih-pilih aja.
Karena kalau seandainya kita terlambat 13 tahun, kita akan menjadi negara yang mundur lagi.
nah pak jokowi itu menurut saya itu adalah pilihan politiknya
Mau ke depan ini bangsa ini dinakodai oleh pemimpin yang bisa menjalankan apa yang sudah menjadi standar kepemimpinan Pak Jokowi.
Apa yang sudah dikerjakan kan legacy beliau.
Karena beliau coba menginginkan legasinya itu benar-benar dinakodai oleh orang yang punya kemampuan.
Kayak begitu kira-kira, Nana.
Jadi dari relawan melihatnya bahwa dari kode-kode ini itu condong ke Pak Prabowo.
Masa cuma dari kode-kode itu aja?
Ya kan basisnya kinerja dong.
Kode juga, kita kan nggak klinikan juga.
Tapi ada standar kinerja yang dilihat Pak Jokowi yang sudah dilakukan Pak Prabowo.
Misalnya kayak korupsi dan lain-lain lah.
Itu menjadi pertimbangan Pak Jokowi dalam melihat atau memotret Pak Prabowo belakangan ini.
Tapi sebagai mantan relawannya Pak Jokowi, pernah nggak datang ke Pak Jokowi kemudian tanya?
Enggak mantan, masih relawan.
Oh, masih relawan, tapi hanya ganti nama aja ya, jadi Prabowo Mania 08.
Tapi pernah nggak tanya ke presiden bahwa ini dengan kode-kode seperti ini.
Kode kode momen momen kebersamaan itu berarti memang Bapak arahnya sudah ke Pak Prabowo?
Anda tanya gitu.
Pak Jokowi kan nggak mau terlalu ikut persoalan persoalan itulah.
Yang paling penting nanti 2024 itu perintah beliau riang gembira.
Jangan lagi diisi oleh narasi-narasi kebencian.
Kemudian narasi narasi berbasis hoax dan sebagainya.
Karena perintah presiden jelas ke semua relawannya.

Siapa pun pemimpinnya, kayak gitu kira-kira, Mbak.
oke tapi kalau misalnya memang berarti pak jokowi gak akan datang ke pak prabowo
Memang menurut relawan ini menjadi kode ataupun arah dukungannya presiden.
Ini sekaligus menjadi berkah elektoral ya.
Ya pastilah, pasti ada dampak elektoral.
Biar gimana pun kan basis pemilih Pak Jokowi itu kan cukup besar lah ya.
Pasti Pak Prabowo juga menginginkan dampak elektoral itu.
Selain itu juga ada kualitas yang ada di Pak Prabowo yang sampai detik ini.
Ada narasi besar soal persatuan Indonesia.
Dan itu disampaikan berkali-kali oleh Pak Prabowo.
Ke depan ini siapa pun pemimpinnya yang paling penting adalah persatuan.
Nah, artinya dia tidak bicara tentang kekuasaan.
Tapi bicara tentang bagaimana bangsa ini nyatu.
Kalau seandainya masih peristiwa 2004.
Kita terpolarisasi 2019.
Nah, dia nggak mau 2024 itu terjadi lagi.
Makanya dia selalu bilang bahwa.
Mas Ganjar itu adalah sahabat saya.
Mas Anies itu adalah sahabat saya.
Begitu juga Mas Ganjar menyampaikan bahwa.
kayak gitu ya
Nah, kita menginginkan nanti 2024 itu seperti itu loh.
Jangan sampai narasi kebencian terus.
Kalau misalnya nanti kode kodenya berubah.
Arah dukungannya kan bisa berubah.
Ya, itu dinamis ya.
Nggak bisa juga kita ituin.
Biar gimana pun kan Pak Jokowi itu juga punya hak.
Dalam menentukan pilihan politiknya.
Karena ini kan bicara tentang legacy.
Bukan bicara soal kebijakan yang kecil-kecil.
Tapi kebijakan besar buat bangsa ini dan masa depan bangsa ini.
Bang Adian, kalau menurut.
Ini kebersamaannya Pak Jokowi.
Yang terpotret di publik.
Yang ditunjukkan ke publik.
Itu memang kode dukungan kepada Pak Prabowo.
Satu minggu ini banyak sekali peristiwa kedekatan.
Ke mana-mana harus mendampingi.
Ini kan prosesnya kan sederhana ya.
Lalu sekarang berharap menjadi pewaris.
Gitu loh. Itu kan tahapnya seperti itu.
Nah, kalau menurut saya.
Ya itu tidak alat ukur.
Ya menteri harus begitu.
Dia nyupirin presiden.
Ya memang pembantu harus nyupirin presiden.
Kan secara konstitusional.
Itu tidak menjadi alat ukur.
Yang bisa dipertanggungjawabkan secara ilmiah.
Tapi kalau kemudian.
Noel tadi membaca kode-kode.
Saya tanya langsung sama presiden kok.
Oke, Anda udah ketemu.
Sabar, Mas Adian.
Kita begini, begini, begini dulu.
Oke, kalau sudah sampai begitu.
maksudnya apa tuh
Begini begini sampai begini.
Itu gimana itu?
Agak panjang menjelaskannya.
Dan menurut saya tidak mungkin saya jelaskan di sini.
Oke, kalau sudah sampai begitu.
Bapak mendukung siapa?
Artinya sekarang berdansa aja.
Berusaha untuk merangkul Pak Prabowo.
Tetap membawa Pak Prabowo dalam lingkaran.
Sebentar.
Wapresnya siapa?
Disebutkan yang terbaik adalah ini.
Dia sebutkan itu.
Jadi saya tidak membaca kode.
Saya tidak membaca gestur.
Tidak membaca arah sepatu.
Tidak membaca arah angin.
Kemarin misalnya deklarasi PBB.
Untuk mendukung Prabowo.
Jokowi juga tidak hadir.
Satu-satunya Jokowi hadir.
Cuma deklarasi Ganjar sebagai calon presiden.
Jadi itu menurut Anda.
Menurut PDI Perjuangan.
Itu adalah kode resmi ya.
Bukan kode resmi dong.
Dia datang dalam deklarasi Ganjar sebagai calon presiden.
Orang bilang dia datang sebagai kader partai.
Mau apa pun itu dia datang.
Bahwa kemudian dia hadir.
Dia bisa menolak kehadiran.
Dia punya banyak alasan.
Dia datang kok.
Dan kalau kita baca itu kok kode?
Kehadiran itu adalah bentuk persetujuan.
Terus apa lagi yang mau kita pertanyakan?
Tapi kan kalau ini berkali-kali.
Dipertontonkan ke publik kan.
Sementara persepsi di publik jadinya melihat bahwa.
Pak Jokowi lebih sering menghabiskan waktu dengan Pak Prabowo.
Ketimbang dengan Ganjar Pranowo.
Yang merupakan capres dari partainya.
Kita itu bergerak karena keyakinan.
Sementara mereka mau menciptakan persepsi.
Mereka itu siapa maksudnya?
Loh, Prabowo dan timnya dong.
Baliho gede-gede, spanduk segala macam.
Dibuatlah senempel mungkin seperti perangko dengan Jokowi.
Ya mereka butuh membangun persepsi.
mereka mau persepsi itu
Untuk mendapat dukungan.
oke untuk mendapatkan dukungan
Apakah persepsi itu benar adanya?
Menurut saya tidak.
Yang membuat visi misi Jokowi itu bukan Prabowo.
Itu PDI Perjuangan dan partai-partai yang bersama-sama kemarin.
Jokowi itu saudara separtai.
Satu rahim dengan Ganjar Pranowo.
Yang memiliki tujuan yang sama.
Dan pemahaman terhadap konsep.
Apa yang mau dibangun dari visi misinya itu.
Adalah Ganjar dan Jokowi.
Dia dibangun dari proses kaderisasi yang sama.
Terus kita ragu gitu.
Tapi nggak khawatir ya?
Kalau misalnya kemudian kebersamaan, kemesraan ini dipertontonkan terus ke publik.
Rangkaian peristiwa itu kemudian buyar.
Hanya karena ada 200, 300 papan reklame Jokowi dengan Prabowo gitu.
Lalu sepanjang sejarah ini tiba-tiba hilang seketika.
Hanya karena ada beberapa banyak.
Papan reklame seperti itu.
Loh, cara berpikir kita gimana?
Kalau kemudian sebentar.
Kalau kemudian Jokowi bilang pilih pemimpin tuh harus hati-hati.
Maksudnya apa tuh?
Periksa rekam jejak.
Setiap pemimpin bisa berjanji tentang apa pun.
Saya mau begini, begini, begini, begini.
Oke, janji itu butuh pembuktian.
Apa yang sudah dilakukan itulah rekam jejak.
Periksa rekam jejaknya.
Kalau rakyat tidak mau.
Negeri ini penuh korupsi.
Jangan pernah memilih pemimpin yang mantan koruptor, terpidana koruptor.
Kalau kemudian rakyat tidak mau Indonesia penuh kekerasan.
Jangan pernah memilih pemimpin yang pernah melakukan kekerasan.
Kalau kemudian Indonesia ke depan diharapkan.
Mau Indonesia yang tidak diskriminatif.
Berlaku adil satu dan lain.
Jangan pernah memilih pemimpin yang berlaku diskriminatif.
Kalau kemudian kita berharap Indonesia berikutnya nanti.
Adalah Indonesia yang penuh dengan kemampuan, ketahanan pangan dan sebagainya.
Jangan memilih pemimpin yang
Kalau kemudian kita.
Sebentar dulu.
Kalau kemudian kita berharap Indonesia ke depan tanpa pelanggaran HAM.
Jangan pernah memilih pemimpin yang punya rekam jejak melanggar HAM.
Itu kan bentuk kehati-hatian yang konkret.
Hati-hati itu jangan abstrak.
Apa berarti? Jangan memilih Pak Prabowo gitu Anda ingin?
Mengarahnya ke Ganjar dong, jelas harus Ganjar.
Oh, harus Ganjar.
Lihat dong, Ganjar teruji.
Oke, rekam jejaknya betul.
Tidak punya rekam jejak yang buruk.
Bagaimana kemudian kita bilang kita mau Indonesia kemandirian pangan.
Kita mau sebentar dulu dong.
Kita mau kemudian pertahanan negara kita kuat, ya beli pesawat baru dong.
Ini siapa sih yang tadi Anda sebutkan itu mengarah ke siapa?
Mengarah ke siapa?
Ini harus jelas nih pesan-pesannya.
Mengarah ke ini capresnya Bang Noel maksudnya.
Dia mah kagak pernah ngerasa itu dia persoalannya.
Jadi mengarah ke capresnya Bang Noel ya, Bang Adian ya?
Ya gitulah Bang Noel bahwa.
Memang ada sengaja persepsi yang dibentuk oleh timnya Pak Prabowo.
Supaya mendapatkan keuntungan elektoral lah.
Jadi berusaha menampilkan di publik bahwa Pak Prabowo dengan Pak Jokowi ini dekat sekali.
Di papan reklame, di beberapa momen, bahkan di sosial media.
Atau segala macam itu memang strateginya seperti itu ya, membangun persepsi ya.
Kalau seandainya tadi apa yang disampaikan Adian bahwa.
Pak Prabowo itu adalah menteri, dia adalah pembantu.
Dia ingin diwariskan kekuasaannya Pak Jokowi di 2024.
Saya coba ingin sedikit menyampaikan hal itu bahwa.
Di kepala Pak Jokowi, apa di kepala Pak Prabowo nggak ada tuh hal kayak begitu.
Yang ada di kepala dia, dia ini sangat orang yang patuh terhadap etika ya.
Etika antara atasan dan bawahan.
Nah, Pak Prabowo ini kan menteri.
Apa yang disampaikan Adian itu soal dia pembantu dan sebagainya.
Iya, tapi nggak mungkin seorang menteri atau seorang bawahan.
Berani melakukan sesuatu yang secara etika itu melanggar.
Misalnya kayak beliau memasang reklame.
Jadi itu menurut Anda sudah izin dari Presiden Jokowi?
Memasang ratusan reklame, ratusan.
Itu etika yang nggak mungkin mau dilanggar oleh Pak Prabowo. Gitu.
Jadi apa yang dilakukan Pak Prabowo hari ini.
Saya rasa itu sudah koordinasi dan sudah disampaikan oleh Pak Prabowo.
Apalagi ini tahun politik.
Ini nggak mungkin juga Pak Prabowo mau sembarangan lah ya.
Gerasa gerusu atau apa pun.
Jadi saya rasa apa yang disampaikan Adian tentang coba ingin merendahkan Pak Prabowo.
Itu salah besar lah.
Beliau bukan sosok yang juga mau mewariskan sesuatu yang hasil dari yang basisnya manipulatif gitu.
Masih bicara tentang HAM, bicara.
Hari ini kita bicara tentang persatuan.
Kalau terus kita membawa menenteng kebencian masa lalu.
Kapan bangsa ini menatap masa depannya?
Gitu loh, kan kita mau bicara tentang masa depan, bukan masa lalu.
Kalau kita mau bicara tentang kesalahan, kita semua yang ada di sini juga punya masa lalu yang nggak baik kok.
Jadi nggak usah mengungkit masa lalu gitu.
Lah iya dong, gini, tetap ya.
Masa lalu itu harus diselesaikan secara hukum, iya.
Tidak boleh kita biarkan itu.
Tapi problemnya apa?
Kita masih mau menenteng masa lalu itu.
Nah, kita mau bicara tentang masa depan.
Jawaban itu bisa dipertanggungjawabkan oleh Pak Prabowo.
Pak Prabowo menjawab persoalan masa depan buat bangsa ini.
Ayo kita bicara tentang persatuan.
Lantas kuatkan demokrasi dengan kekuasaan itu bisa dikritik.
Jangan dibiarkan kekuasaan itu ugal-ugalan.
Nah, itu yang disampaikan Pak Prabowo.
Oke, Bang Adian, masa lalu itu nggak perlu ditenteng.
Karena kita memandangnya masa depan.
Ada rangkaian janji yang indah-indah, manis-manis.
Di mana rakyat butuh waktu untuk menguji kebenaran janji itu direalisasikan.
Lama nggak itu? Lama.
Oke, bagaimana melihat peluang janji itu akan direalisasikan atau tidak?
Ya periksa rekam jejak.
Itu cara berpikir sederhana.
Kalau kemudian rakyat memeriksa rekam jejak lalu.
Kalau dasarnya melihat rekam jejak dengan dasar kebencian dan dendam.
Nggak selesai dong bangsa ini.
Bentar dong, Noel.
Lalu bagaimana caranya orang untuk melihat apakah janji itu akan direalisasikan atau tidak?
Ya lihat rekam jejak dong.
Tidak mungkin kemudian seorang terpidana korupsi lalu bilang.
Saya akan memberantas korupsi.
Orang lihat rekam jejaknya.
Bagaimana mungkin kamu memberantas korupsi?
Kamu pernah melakukan korupsi kok.
Termasuk misalnya tentang pelanggaran HAM.
Kekerasan, diskriminasi dan sebagainya.
Apakah itu berarti kebencian? Tidak dong.
Nah, pelanggaran HAM itu apakah sebentar. Kalau
Kalau kemudian orang melihat rekam jejak.
Lalu selalu diartikan sebagai kebencian.
Lalu kita belajar dari mana?
Kita belajar dari peristiwa yang pernah terjadi kok.
Tapi capres Anda mengobrol janji juga nggak di masa pilpres ini?
Sampai sekarang kita masih menyampaikan apa yang bisa kita kerjakan.
Setelah semua terbentuk baru kita sampaikan.
Rekam jejaknya lebih bisa dipertanggungjawabkan.
Kita tidak ngobrol bahwa seolah kitalah orang terdekat Jokowi.
Kalau banding-bandingin foto banyak-banyakan.
Antara Prabowo sama Jokowi ya lebih banyak Jokowi sama Pratikno.
Lebih banyak Jokowi sama siapa? Mensekap siapa?
Kalau yakin Jokowi bersama Prabowo.
Nggak perlu pamer pakai baliho dan sebagainya.
Oke, itu berarti bentuk ketidakyakinan menurut Anda.
Pamer itu ekspresi dari ketidakpercayaan diri.
Keinginan orang memandang dia seperti dia yang ingin dia pamerkan, itu aja.
Tapi tadi menurut Bang Noel semua pemasangan reklame dan baliho kebersamaan Pak Prabowo Pak Jokowi itu sudah atas izinnya Pak Jokowi.
Emang Jokowi tidak pernah melarang siapa pun pasang foto dengan dia.
Apalagi foto pembantunya, kan tidak mungkin.
Itu bentuk ketidakyakinan, ketidakpercayaan diri.
Makanya dipamerkan kemesraannya Pak Prabowo dengan Pak Jokowi.
Bentuk kekhawatiran Adian dan tim Ganjarnya.
Karena ternyata cuma Pak Prabowo yang diizinkan untuk melakukan hal itu.
Gitu. Ini kan mulai ada kesurupan nih orang-orang ini, banyak yang kesurupan, panik. Kesurupan.
Apa nih?
Peran politik lah. Gitu loh.
Artinya sensitivitasnya mulai pada tinggi-tinggi ya.
Kalau di kita kan pendukung Pak Prabowo santai aja udah.
Yang paling penting Pak Prabowo bisa menjawab persoalan masa depan bangsa ini ke depan.
Betul apa yang disampaikan Adian, soal jejak rekam itu penting.
Nah, rekam jejak.
Jangan sampai lagi problem-problem masa lalu itu terulang kemudian hari.
Nah, itu tidak baik karena kita pengen menguatkan demokrasi ke depan. Gitu.
Nah kayak saya orang yang berhadapan dengan Pak Prabowo, Adian dan ini kita sama nih.
Kita bareng sama-sama 98. Bagaimana melawan kekuatan Orde Baru.
Tapi kan bukan itu lagi yang harus kita bawa ke depan.
Bagaimana kalau kita terus menenteng masa depan, lantas problem-problem masa lalu kita terus ingat.
Ya, akhirnya kita tidak bicara tentang apa masa depan buat bangsa ini. Ini salah dong, masih gini loh.
Di sisi lain anak saya mau bicara tentang, eh, kita butuh masa depan loh.
Kalau terus yang dilakukan adalah ditenteng kebencian, kebencian, kebencian.
Kapan kita bicara tentang masa depan bangsa ini?
Dan Pak Prabowo menjawab hal itu.
Saya akan menjawab dan saya beban itu akan saya tanggung di diri saya.
dua ribu dua puluh empat saya tidak akan membiarkan rakyat ini miskin
Oke, saya mau ke Bang Ege dulu. Bang Ege.
Anda melihatnya bahwa memang kode kode kebersamaan antara Pak Jokowi dengan Pak Prabowo ini bentuk dukungan.
Bentuk endorsement atau gimana menurut Anda?
Supaya agak ada kejutan, saya hampir sama sama Gibran lah.
Kalau ditanya sudah mengetahui, saya sudah.
Ke siapa? Iya tanya Pak Jokowi dong.
Itu maksudnya apa tuh?
Ya kan sama kan Gibran ngomong itu. Apakah Effendi Ghazali sudah tahu dukungannya?
Dari kode-kode itu gimana bacanya? Saya itu enggak mau kan beda.
Kalau mau bilang.
Kalaupun sampai ke kode.
Itu kan pasti ada kode, lambang, peristiwa, fenomenologi lah barangkali ya.
Sama seperti itu tuh yang gambar.
Kan dari banyak gambar, akhirnya redaksi milih yang begitu.
Yang satu gini, yang satu lagi menjelaskan gitu ya.
Nah, maksud saya malam ini menjawab itu.
Yang Adian harus berposisi seperti ini.
Karena sedang agak ketinggalan menurut survei.
Persepsi lagi didapat oleh tim Prabowo dan.
Dia dengan Ya, Ini boleh diralat nggak nanti?
Ya, sebentar, sebentar. Enggak, saya
Bahwa kemudian kalah dalam persepsi, menurut saya tidak.
Tapi jangan salah bahwa Prabowo deklarasi 11 bulan lalu.
Lalu Prabowo tidak punya batas wilayah.
Sementara Ganjar punya.
Itu hal-hal yang menyebabkan itu.
Bukan, artinya bahwa tidak.
karena persoalan persepsi
Kita nggak penting persepsi.
Persepsi itu tidak menjadi jaminan kebenaran.
Jaminan kebenaran itu adalah kalau kita memahami bagaimana proses lahirnya.
Adian harus berposisi seperti itu.
Udah benar itu.
Tetapi tim yang di sebelah sini.
Tim yang sebelah sini harus terus membangun persepsi yang itu tuh.
Nah, harus terus siap-siap.
Gitu ya.
Dan itu dapat poin tinggi tuh.
Jadi persepsi yang terbangun menguntungkan bagi?
Menguntungkan bagi yang ini.
Sehingga hasil-hasil survei itu kecuali Uting ya.
Yang dari Australia.
Tapi survei-survei dalam negeri begitu tuh.
Yang tadi saya sih nggak terlalu percaya survei masalah.
Jadi ada dua fenomena tuh dalam survei di Indonesia. Yang pertama.
belum enggak pernah diungkapkan
Tapi lebih daripada itu.
Kalau dia dirusak gitu.
Yang untung sebelah sini juga nih.
Karena sudah lagi leading.
Orang nggak percaya tapi leading.
Kita lihat angka statistik lah.
Kalau itu bisa dipercaya.
Maka pembangunan persepsi sini.
Yang jadi benar nih.
Nggak berdasarkan itu.
Persepsinya yang terbangun.
Kalau bicara detail.
Nanti itu akan bermasalah di detail.
Kalau sudah berbicara yang detail.
Tapi pada hari ini.
Itu yang menang.
Nah, tapi siapa yang didukung untuk menjawab pertanyaan tadi?
Saya bilang saya sudah tahu nih.
Gibran udah tahu juga.
Kalau mau tahu tanya Pak Jokowi gitu ya.
Atau Gibran tanya Pak Jokowi.
Apa yang di offer?
Apa yang di offer oleh Prabowo.
Kepada Pak Jokowi.
Dan apa yang di offer oleh.
ganjar kepada pak jokowi
Ganjar Pak Jokowi.
Nah, siapa yang bisa
Jadi kalau menurut Anda.
Siapa yang bisa meng over lebih kepada Pak Jokowi?
Saya sudah tahu.
Tapi saya sudah tahu.
Karena yang di over itu bisa macam-macam.
Mau posisi di partai nggak, Pak?
Ini sebenarnya saya tahu ini.
Saya aja yang.
Ngejelasin kali ya.
Mau ngatur-ngatur kabinet nggak, Pak?
Ini sebenarnya saya mau tanya nih ke Bang Noel nih.
Agak lebih ilmiah kan saya kan?
Saya sudah tahu.
Kalau mau tahu siapa orangnya.
Tapi lebih daripada itu.
Apa yang bisa di offer nih?
Ditambah lagi dengan.
Apa pun yang ditawarkan.
Udah jaminan dari.
Walaupun ini kata Adian iklan loh.
Ini persepsi loh.
Tapi penawaran yang disampaikan oleh Pak Prabowo.
Kepada Pak Jokowi itu.
Kemudian yang disambut.
Itu yang disambut ya.
Soalnya kita dengar nih.
Penawarannya jadi ketua umum Partai Gerindra.
Terus kemudian komposisi menteri.
Nanti dibicarakan bersama.
Dengan Presiden Jokowi.
Itu mungkin yang membuat.
Apa aja ditawar-tawarin. Nah.
Itu akhirnya keluar juga dari Bang Adian.
saya mau kasih tahu nih
Fenomenologi ini salah.
sebetulnya kita bisa tahu
tahu ujungnya itu dua puluh delapan oktober
Ketika Bapak Presiden.
Harus mulai berkampanye.
Untuk salah satu
Oktober November itu penetapan. Nah, 19.
Sampai 25 Oktober.
Itu proses pendaftaran penetapan.
Kampanye mulai 28 November.
Di situ presiden akan berkampanye.
Sebagai bagian kader terbaik.
Dia akan mendorong.
Dan itu sudah disiapkan dia kan?
Dengan memberikan baju pada Ganjar.
Ya, dan Gibran juga pakai baju yang sama. Karena ada teori kedua.
Teori kedua yang menyatakan begini.
Karena ini ada polarisasi.
Jadi lebih baik?
Saya akan dalam posisi netral.
Berarti seperti Pak SBY dulu di 2014.
Tapi kan belum terjadi.
Jangan bicara yang belum terjadi.
Anda melihatnya udah ke arah sana?
Kemungkinan besar netral ya presiden.
Nggak ada melihatnya ke arah sana ada ya?
Karena kita juga dengar nih wartawan di 2014.
Yang ditawarkan apa?
Sehingga akhirnya ada pilihan.
terjadi apa enggak dua puluh delapan november nanti
Tapi saya tahu.
Kalau mau tahu siapa orangnya tanya Gibran.
Tapi yang dibilang tadi sama Bang Adian.
Bang Adian udah bicara dengan presiden.
Ini ke sana kemari.
Saya nggak bisa membantah.
Karena yang bicara itu Adian.
Sementara saya nggak punya.
Harus tanya dia.
Gak pernah bicara sama Pak Jokowi.
Selama.
Tapi Anda melihat bahwa.
Kode-kode yang dipertontonkan di depan umum ini.
Memang sengaja ya?
Sebagai akrobat politiknya Pak Jokowi ya?
Walaupun nggak diakui sama dia.
Kenapa teman-teman di CNN tuh.
Gambar yang itu tuh gitu.
Coba, kenapa sampai ke sana?
Ada persepsi yang sampai ke sana.
Effendi Ghazali mengatakan.
Saya sudah tahu.
Jadi ada pilihan-pilihan gambar.
Kode atau lambang itu.
Itu lambangnya kan.
Waktu itu di baliho memang Pak Prabowo.
Menyetirkan Pak Jokowi.
Tapi kemudian ternyata betul betul terjadi loh.
Artinya menurut Anda apa itu sudah di planning?
Kalaupun iya, mainnya terlalu eksplisit.
Biasanya simbol itu nggak diterjemahkan sampai jadi gitu.
Jadi terjemahannya terlalu kelihatan.
Jadi ini dibikin.
Nah, apakah ada nanti peristiwa kedua seperti itu?
Simbol itu sebetulnya berhenti pada tahap persepsi kita.
Sekarang betul-betul digambarkan nyata.
Apa itu yang
Kalau nyupir itu jadi alat ukur ya supir rutinnya Presiden Jokowi lah.
Tapi kan dia nggak maju pilpres, Bang Adi.
Kalau baliho paling banyak Pak Pratikno.
Kalau kemudian kita buat rakyat mentafsirkan sesederhana itu.
Tanpa basic apa pun selain tontonan.
Sama saja kita mendidik rakyat nggak bener dong.
Makanya kalau dibilang banyak-banyakan foto.

2014.
Tapi itu tidak boleh jadi alat ukur kita.
Jangan bohongi rakyat tentang keberpihakan.
Dengan kemampuan uang kalian memasang sekian banyak papan reklame.
Ini tidak mendidik rakyat dengan baik gitu loh.
Tapi pertanyaan saya singkat saja.
PDI Perjuangan Mas Ganjar akan pasang papan reklame dan baliho bersama.
Tidak pernah mengharuskan.
Tapi biasanya kita akan menggandengkan seluruh kader-kader terbaik PDI Perjuangan.
Kalau kita memasang foto Jokowi.
Kita memasang foto Ibu Mega.
Itu karena dia kader terbaik PDI Perjuangan.
Visi misi yang dulunya ditolak oleh Prabowo.
Dalam dua kali pilpres.
Itu dirumuskan salah satunya oleh PDI Perjuangan.
Siapa yang akan melanjutkan visi misi itu?
Hanya kader PDI Perjuangan.
Gak mungkin orang yang anti visi misi itu.
Inilah logika yang harus kita bangun pada rakyat.
Ini kode-kode yang ditunjukkan oleh Presiden Jokowi bersama dengan Pak Prabowo.
Kemudian membentuk persepsi masyarakat.
Presiden tampaknya membiarkan saja.
Menikmati aja nih persepsi yang terbangun di masyarakat.
Pembicaraan kita malam ini kan nggak akan terjadi.
Kalau nggak LSI ngomong 82% orang puas dengan Presiden Jokowi.
Ini yang memotret bukan LSI aja.
ada beberapa lembaga survei
Semua lembaga lembaga survei itu memotret bahwa kepuasan masyarakat hari ini.
Itu sangat tinggi dengan Presiden Jokowi.
Kenapa kepuasan itu terjadi?
Karena sudah 9 tahun ini Presiden Jokowi telah melakukan perubahan.
Maka yang perlu dilakukan ke depan itu adalah keberlanjutan.
Dan juga percepatan terhadap semua yang sudah dicapai oleh Presiden Jokowi.
Saya ingin memberikan background sedikit Mbak Nana.
Bagaimanapun juga hari ini bangsa Indonesia itu kan sedang dalam kondisi menghadapi tantangan dan juga kesempatan.
Tantangan tentang bonus demografi.
Tantangan tentang kondisi geopolitik kita yang bertubi-tubi.
Aku lagi nanya soal persepsi loh.
Bukan, supaya masyarakat itu tahu ini kenapa.
Berdua jadi rame itu karena ingin menarik dukungan dari Presiden Jokowi.
Yang jumlahnya 81%.
Yang jumlahnya hari ini masyarakat percaya 82% itu.
Dan itu terjadi karena presiden punya sejumlah agenda besar.
Nah, dalam konteks agenda besar itulah.
Itu yang sekarang saya kok lebih tertarik.
Kami di KSP itu lebih tertarik.
Bukan lagi bicara tentang siapa balihonya lebih banyak dengan Presiden Jokowi.
Atau siapa yang sosoknya caranya identik dengan Presiden Jokowi.
Tidak seperti itu.
Tetapi siap yang harus dijawab hari ini adalah bagaimana rute ke depan.
Kalau dia terpilih.
Bagaimana timeline ke depan?
Bagaimana roadmap kalau Pak Prabowo ataupun Pak Ganjar terpilih hari ini ke depan.
Kami membangun komunikasi dengan teman temannya Pak Ganjar.
Dengan Pak Ganjar juga.
Kami membangun komunikasi juga dengan Pak Prabowo.
Agar supaya rakyat ini.
Euforia, hope, harapan yang dimiliki rakyat terhadap Presiden Jokowi hari ini.
Itu siapa yang bisa melanjutkan?
Karena dua-duanya ini kakak beradik.
Kalau kita mau ngomong dalam satu pemerintahan.
Ini kurang lebih gitu, Bos. Mas Joko, Mas Joko.
Tapi persepsinya yang terbangun menurut Bang Ege itu menguntungkan Pak Prabowo ketimbang Mas Ganjar.
Enggak juga lah.
Itu kan persepsi kan.
Karena bagaimanapun juga persepsi ini kan akan terus terbangun.
Persis seperti yang dikatakan oleh Adian tadi gitu.
Situasi hari ini ya juga harus dijawab.
Kalau kita bicara tentang persepsi.
Survei itu persepsi kan?
Ini sambil kita tunjukkan.
Ada tiga foto dari Instagramnya Pak Jokowi nih.
Kedekatan Pak Prabowo dengan Pak Presiden ya wajar.
Karena mereka memang menterinya.
Kedekatan Pak Jokowi dengan Pak Ganjar ya wajar.
Karena dia juga gubernurnya.
Dalam kondisi-kondisi ini semua.
Yang penting dari mereka berdua itu adalah satu.
Mereka sepakat untuk melanjutkan melakukan keberlanjutan.
Dan mempercepat apa pun yang sudah dilakukan oleh Presiden Jokowi.
Masalah apakah rakyat akan memilih Pak Prabowo ataupun memilih Pak Ganjar.
Tergantung bagaimana keduanya bisa meyakinkan kepada publik.
Roadmap roadmap yang akan dihasilkan oleh keduanya.
Foto pertama tadi.
Pak Prabowo dengan Pak Jokowi.
Kita ambil tiga dari sekian banyak foto.
Dengan menterinya ini paling banyak dengan Pak Prabowo ini.
Kita juga nggak ngerti tuh.
Kita udah cek tadi di sosial medianya.
Oke, ini yang pertama.
Ini fotonya Pak Prabowo dengan Pak Jokowi.
Padahal beliau adalah Menteri Pertahanan.
Tapi lagi sidak pasar.
Ini harusnya Menteri Perdagangan.
Ini lagi bicara soal pembangunan jalan tol.
Tapi fotonya tetap dengan Pak Prabowo.
Terus kemudian foto yang ketiga.
Yang bersama dengan Pak Erick Thohir.
Ini dipindah.
Kan kalau misalnya menterinya harusnya sesuai dengan bidangnya.
kenapa yang diposting bersama dengan pak prabowo tapi gak sesuai dengan bidangnya
Ini yang pasti ada tim sosial medianya Pak Jokowi.
Biar agak jelas Sosial media yang lain lah. Ya, itu
Kenapa harus kayak gitu?
Jadi sementara publik yang melihat kan persepsinya terbangun.
Kok lebih banyak fotonya Pak Prabowo di sosmednya Pak Jokowi?
Penjelasannya Adian tadi udah benar.
Enggak, kita ingin tanya dari istana dong.
Lah ya, penjelasan Adian tadi udah benar.
Bahwa ya karena Pak Prabowo satu adalah menteri.
Pembantu langsung dari Pak Presiden.
Seluruh rute rute perjalanan agenda agenda Pak Presiden.
Kalau kita perlihatkan itu memang ada hal-hal yang terkait dengan agenda itu.
Misalnya kemarin ketika bicara tentang peresmian rumah sakit di Pantai Indah Kapuk.
Kenapa kok ngajak Pak Prabowo?
Ternyata setelah kita cek.
Ya, karena memang Pak Prabowo juga punya rencana membangun rumah sakit untuk pertahanan gitu.
Untuk tentara yang lebih baik. Ya?
Gak ada memberikan kode-kode menurut Anda?
Ya kalau kode-kode itu Pak Presiden yang tahu.
Dan itulah tafsir-tafsir yang ditanyakan.
Ganjar punya rencana nggak bangun rumah sakit?
Cuplikan tadi sudah.
Ganjar itu kan dalam kunjungan ke Jawa Tengah selalu Ganjar terlibat.
Ini mengerucut ke satu nama kata Mas Gibran.
Seperti yang dikatakan oleh Bang Ege.
Siapa namanya kita juga nggak tahu.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show. Tadi kan sudah jelas juga bilang jangan tafsiran siapa-siapa.